Rapat Koordinasi dan Konsolidasi DPC PDIP Solo.
Akhirnya memutuskan untuk menolak permohonan pengunduran diri Ahmad Purnomo.
Sebagai bakal calon wali kota.
Keputusan ini dibacakan oleh Ketua Tim Penjaringan Putut Gunawan Minggu sore.
Di kantor DPC PDIP Solo.
Menurutnya Purnomo merupakan bakal calon yang diajukan oleh DPC, PAC,
Seluruh ranting dan anak ranting.
Sehingga sebagai kader, Purnomo harus tunduk pada mekanisme partai.
Sementara itu Purnomo yang mengetahui niatnya untuk mundur sebagai bakal calon wali kota.
Menyatakan siap kembali untuk maju sebagai bakal calon wali kota Solo.
Ia akan bersaing dengan putra Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming Raka.
Untuk mendapatkan rekomendasi dari DPP PDI Perjuangan. Rekomendasi Bapak akan tetap maju seperti itu.
Hal senada juga disampaikan oleh bakal calon wakil wali kota Solo Teguh Prakosa.
Ia akan tetap maju sebagai bakal calon wakil wali kota mendampingi Purnomo.
Saja. Jadi proses yang dilakukan DPC partai sudah selesai.
Maka tugasnya DPC menunggu keputusan DPP partai.
Maka tugas DPC partai untuk mengamankan dan memenangkan pilkadanya.
Sebelumnya Ahmad Purnomo menyatakan mundur dari pencalonan sebagai bakal calon wali kota Solo.
Ia mengirimkan surat pengunduran dirinya ke DPC PDIP Solo.
Dengan alasan situasi saat ini masih pandemi COVID-19.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.